Adalah Alfi Nugroho.
Dan Alfi juga mendapatkan beasiswa untuk melanjutkan ke perguruan tinggi sampai selesai.
Dan saya mendapat beasiswa di perguruan tinggi yang ada di kota.
Ini Pak, saya mau camping.
Saya pergi begitu saja tanpa memberitahu ibu dan paman.
Saya menyesal, Mbak, telah menyia-nyiakan ibu saya.
Saya berdosa pada ibu.
Alhamdulillah kalau Mas Alfi memang merasa menyesal kalau sudah melakukan kesalahan kepada orang tua.
Tapi kalau boleh tahu, ada cerita apa di balik penyesalan besar ini?
Saya saat itu masih sekolah.
SMA.
Dan.
Saya dikenal sebagai anak yang pandai.
Namun saat itu, sebenarnya saya memendam kekecewaan pada ibu saya.
Sebab memiliki ibu yang berwajah buruk separuh dan satu matanya buta.
Kok tumben pulang cepet?
Iya, Bu, baru beres ujian dan mau kenaikan kelas.
Wah, pasti juara satu lagi ya, Nak Alfi.
Beruntung banget ya Bu Asma punya anak yang cerdas kayak si Alfi.
Udah pulang sekolah, Nak?
Kamu mau ke mana lagi?
Mau ke rumah paman sebentar, Bu.
Itulah kenapa saya nggak pernah mengajak teman-teman saya untuk main ke rumah, Mbak.
Ibu Alfi hanya buruh tani.
Yang hidupnya ditopang oleh bantuan kakaknya.
Saya takut ketahuan anak orang miskin.
Dengan ibu yang cacat.
Baru pulang sekolah, Vi?
Ini ada surat undangan kenaikan kelas dan pembagian rapot.
Tolong besok kamu datang ya ke sekolah.
Loh, kenapa bukan ibu kamu aja yang ngambil rapor kamu ke sekolah?
Kasian ibu, Paman. Nanti repot di jalannya.
Lagian kan ibu juga belum pernah ke sekolah.
Paman maunya sesekali ibu kamu yang ke sekolah.
Nanti biar paman yang ngantarin.
Udah paman aja yang datang sekolah.
Kalau sampai ibu yang datang ke sekolah.
Aku nanti malu sama temen-temen.
Ya udah kalau gitu, Paman.
Oh, pulang duluan ya.
Kenapa ke sekolah sih?
Maaf ya nak, tadi ibu telat.
Ibu lupa jalan ke sini.
Ya lagian kenapa ibu juga yang datang ke sekolah?
Paman Burhan ke mana?
Paman tadi lagi anterin Tifa anaknya.
Sakit ke dokter, Nak.
Eh, bu, bu, bu, udah.
Gak usah, Bu, gak usah.
Biar aku aja sendiri yang ambil rapotnya.
Kan ibu udah di sini.
Pengambilan rapotnya ditutup, Bu.
Busnya telat.
Jadi nanti aku harus ambil sendiri ke rumah wali kelas.
Udah, mendingan sekarang.
Kok ada ya anak seperti itu pada orang tuanya?
Kenapa Mas Alfi bisa setega itu berperilaku seperti itu sama ibu?
Saya juga bingung, Mbak.
Kenapa saya bisa bersikap seperti itu pada ibu?
Dan matanya buta sebelah.
Sebegitu malukah Mas Alfi pada ibu saat itu?
Lalu bagaimana dengan studinya Mas Alfi? Apa masih berlanjut sampai selesai?
Ketika itu, saya berhasil lulus dengan nilai terbaik, Mbak.
Bapak-bapak, ibu-ibu, dan para siswa sekalian.
Kelulusan tahun ini yang mendapatkan nilai terbaik.
Adalah Alfi Nugroho.
Dan Alfi juga mendapatkan.
Beasiswa untuk melanjutkan.
Ke perguruan tinggi sampai selesai.
Dan saya mendapat beasiswa.
Di perguruan tinggi yang ada di kota.
Ini Pak.
Saya pergi begitu saja.
Tanpa memberitahu ibu dan paman.
Saya gak mau ibu dan paman tahu.
Kalau saya akan pergi ke kota.
Terima kasih, Nak.
Sudah larut malam.
Kamu pulang dulu aja ya.
Kok Alfi belum pulang ya?
Udah tengah malam gini.
Kalau sampai besok.
Dia masih belum pulang.
Kita datangi sekolahnya.
Aku takut, Kak.
Takut dia diculik pulang sekolah.
Takut dia kenapa-napa.
Asma, kamu itu jangan berpikir yang macam-macam.
Doakan semoga tidak terjadi apa-apa sama Alfi.
Jadi Alvin belum pulang ke rumah?
Sejak wisuda kemarin.
Iya, Pak, belum.
Tadi saya di jalan ketemu sama warga.
Katanya waktu itu Alfi pergi bawa tas.
Katanya mau camping.
Apa benar itu, Pak?
Siswa yang sudah selesai wisuda.
Tidak ada lagi kegiatan di sekolah.
Lalu Alvin ke mana, Pak?
Bapak dan Ibu sudah tahu belum?
Alfi mendapatkan beasiswa untuk melanjutkan perguruan tinggi di
Kota dan tidak dites.
Alhamdulillah.
Tapi Alfi nggak bilang sama saya dan pamannya.
Alfi tidak bilang.
Aku akan susul Alfi ke kota.
Tempat dia kuliah, Asma.
Gak usah, Kak.
Kalau terjadi apa-apa dengan Alfi gimana?
Kok sekarang malah kamu yang gak cemas?
Alfi selalu nolak kalau saya datang ke sekolah, Kak.
Kakak nggak tahu kan?
Ibu berwajah buruk dan buta mata sebelah.
Biarlah dia belajar tenang di sana, meraih.
oh itu oleh oh
jadi adanya seharusnya jatuh

dan insya allah suatu hari nanti